Jadi teman kamu harus ganti rugi.
Emangnya semuanya berapa?
Tiara, jangan Tiara. Shh, diem.
Saya kasih gorengannya.
300 ribu. Tiara, Mas, harusnya dia udah pulang loh jam segini.
Belum pulang dia?
Mungkin lagi kerja kelompok di rumah temennya kali.
Gak usah terlalu khawatir lah.
Ntar kalau jamnya pulang, dia pasti pulang.
Tiara kok lama benar sih pulangnya, udah sore belum pulang juga.
Kamu tumben telat benar pulangnya hari ini.
Iya, Oma, Tiara ke rumah temen Tiara dulu.
Oh, kenapa nggak temannya aja diajak main ke sini?
Biar Oma gak khawatir.
Temen Tiara sakit, Oma.
Jadi dia nggak masuk sekolah.
Makanya Tiara jengukin dia.
Sekalian minjemin buku catatan ke dia, Oma.
Baik banget sih anak papa ini.
Papa jadi bangga loh sama kamu, Nak.
Kapan-kapan Tiara boleh main lagi nggak, Pa?
Mamanya tuh baik banget sama Tiara.
Selama ini kan Tiara nggak pernah punya mama, Pa.
Tiara senang banget diperhatiin sama dia, Pa.
Coba aja Tiara punya mama kayak dia ya, Pak.
Kamu boleh main kapan pun kamu mau.
Makasih ya, Pa.
Udah, Tiara, sekarang kamu mandi, sudah sore, ganti baju, oke?
Aku tahu Tiara habis dari rumah Intan.
Bagaimana jadinya kalau Mas Ardi tahu bahwa wanita yang dipuji-puji Tiara
Sebenarnya ibu kandungnya sendiri.
Dan anak yang selama ini dikagumi Mas Ardi.
Adalah anak yang tidak diinginkan.
Dan membuat Kak Naila terusir dari rumah ini.
Walaupun mereka udah terpisah.
Mudah bagi Allah buat menyatukan mereka kembali.
Walaupun Kak Naila nggak tahu Tiara itu anak kandungnya.
Tapi kini mereka sudah saling kenal.
Mudah-mudahan hal baik terus terjadi pada mereka.
Iya Tante, kenapa?
Kamu jaga jaraknya sama anak yang namanya Intan itu.
Loh, emangnya kenapa, Tante?
Tadi pagi tante nyuruh aku buat temenan sama Intan.
Sekarang malah tante nyuruh aku buat jaga jarak sama Intan.
Tante ini kenapa sih?
Tante sama aja kayak Oma.
Yang gak suka sama Intan.
Bukan gitu maksud tante, sayang.
Jangan sampai Oma tahu kamu sering main sama Intan.
Kalau Mas sampai tahu kamu sering main sama Intan.
Tapi kan masih ada tante.
Tante mau kan bantuin aku?
Biar aku masih bisa tetap temenan sama Intan.
Dan yang paling penting ya, Tante.
Gak kena marah sama mama.
Ya kan, Tante?
Tiara kok gak ada?
Ibu, Ibu Tiara nggak ada, Bu Tiara.
Tiara pergi ke sekolah.
Tadi ibu sudah larang dia untuk pergi ke sekolah.
Tapi dia tetap memaksa karena takut ketinggalan pelajaran.
Jadi kamu gak usah panik.
Bu, ini makanan yang baru aku beli.
Buat Tiara manis sama Tiara cantik kok nggak dibawa ya, Bu?
Nanti kalau Tiara Manis sudah pulang,
Baru kamu suruh makan ya.
Nggak usah, Bu, biar aku aja yang nganter.
Biar mereka bisa makan bareng.
Kamu gak usah pergi ke sekolah.
Tunggu di rumah saja.
Udah Bu, aku pergi dulu ya, Bu.
Kamu kan nggak tahu di mana sekolahnya Tiara.
Dek, Dek, ini gorengannya dijual?
Iya, Pak, Bapak mau beli?
Boleh deh, saya beli 5 ya.
Di sini juga ada gorengan loh.
Lili mai dea.
Ngapain kamu jualan di sini? Ini lapak saya.
Eh, Mbak, nggak
Boleh gitu dong, kita ini yang beli gorengan dari dia.
Eh, Mbak, nggak bisa begitu, Mbak.
Semua itu ada aturannya.
Gak seenaknya, gak bisa seenaknya begitu.
Ojek online aja, ya nggak bisa namanya dia makan di tempat ojek pangkalan.
Serahkan semua hasil dagangan kamu di sini.
Anggap aja untuk biaya sewa lapak.
Kok Intan ada di situ ya?
Tapi kok dia kayak lagi berantem?
Pak, berhenti dulu, Pak.
Lo mau ke mana?
Cepetan, mana uangnya?
Wih, apaan sih marah-marahin temen saya?
Eh, temen kamu ini telah mengganggu bisnis orang di sini.
Jadi teman kamu harus ganti rugi.
Emangnya semuanya berapa?
Tiara, jangan Tiara. Shh, diam.

Tapi ingat, jangan pernah ganggu teman saya lagi.
Kamu gak apa-apa kan?
nggak apa apa kak
Apa kok.
banyak juga ya intan
Nih.
Nya.
gorengan temen saya enak
Kan, Mbak?
Gorengan Mbak tuh gak enak.
Rasanya jauh beda sama gorengan teman saya.
Yang lebih enak daripada Mbak.

Nilainya berapa?
Lah, kok Tiara sama Intan gandengan sih?
Emang dia temenan ya?
Tiara, kamu udah temenan sama Intan?
Dengerin aku sebentar ya.
Kalian boleh beli makanan yang dijual sama Intan.
Aku bisa beli gorengan Intan yang enak-enak.
Makasih ya, Tiara.
Ya udah duduk lagi.